Komunitas penghobi burung jinak di Kota Blitar punya cara spesial untuk melatih burung peliharaannya.
Mereka hampir setiap hari berkumpul di areal persawahan untuk bermain free fly atau terbang bebas.
Para penghobi ini pun tidak takut burung peliharaannya kabur karena sudah terlatih.
Nah, bagaimana aksi burung jinak ini melakukan terbang bebas? Berikut liputannya.
Puluhan jenis burung jinak ini melakukan atraksi terbang bebas di areal persawahan Kelurahan Blitar, Kota Blitar.
Uniknya, setelah terbang beberapa putaran dengan panggilan ataupun bunyi peluit, burung tersebut langsung kembali ke pemiliknya.
Kegiatan ini disebut Free Fly atau disingkat FF.
Keunikan inilah yang membuat penghobi burung jinak.
Baik lokal maupun impor, ketagihan untuk berkumpul setiap harinya.
Hobi itu kalau sore kumpul tuh asik aja.
Berapa lama Mbak menyukai burung?
Aneka burung jinak ini terdiri dari burung impor seperti parkit, lovebird, turquoise conure, dan lainnya.
Sementara yang lokal adalah nuri maupun betet.
Aneka burung dengan harga puluhan ribu hingga jutaan rupiah ini merupakan hasil penangkaran.
Maupun dari alam sejak masih kecil.
Di sini juga tidak semua paruh bengkok, Mas.
Ada burung dara, ada burung kekep.
Jadi di sini yang penting friendly.
Semua burung yang ikuti atraksi ini bisa kembali ke pemiliknya karena sudah dilatih sejak kecil.
Dibutuhkan waktu sekitar 2 bulan untuk bisa membuat burung ini jinak dan bisa atraksi free fly.
Selain atraksi free fly, burung-burung tersebut bisa juga melakukan atraksi lain seperti boomerang and dead trick.
Meski jinak, tak jarang burung tak kembali lagi.